Musikus dan pencipta lagu dangdut Yanto Sari ditangkap polisi karena mengkonsumsi narkotika jenis sabu-sabu.
Yanto sukses menciptakan lagu seperti SMS, Goyang Nasi Padang, dan Tak Rela Diginiin.
Yanto Sari ditangkap pada 4 Februari di Ruko Puri Sentraniaga, Kelurahan Cipinang Melayu, Kecamatan Makassar, Jakarta Timur.
Berdasarkan uji laboratorium di Puslabfor Mabes Polri ditemukan sisa sabu-sabu 0,0125 gram pada cangklong.
Hasil tes urin pun menunjukkan Yanto positif mengonsumsi zat metamfetamin.
Selain itu, polisi menangkap Romi Pati Selano alias Ade, pengaransemen musik yang membantu Yanto.
Berdasarkan pengembangan penyidikan, polisi tengah memburu UD yang diketahui berperan sebagai pemasok sabu-sabu.

Sebelum penangkapan, tersangka kedua ini baru saja mengambil dan membeli serta menggunakan narkoba di rumah TSK yang kita DPO saat ini, yaitu UD.